Saudara, perang Israel Hamas terus membayangi perayaan hari besar keagamaan di penjuru dunia.
Tak terkecuali sebuah tradisi tahunan di Gedung Putih yang menyambut Paskah.
Warga AS kembali berdemo menuntut dihentikannya dukungan bagi Israel.
Di tengah meningkatnya korban dari warga sipil Palestina.
Selengkapnya ikuti laporan tim VOA berikut ini untuk Anda.
Dalam jumpa pers harian, juru bicara Gedung Putih mengatakan
Pejabat Amerika Serikat mengadakan pertemuan virtual dengan pejabat Israel.
Mengenai serangan darat ke Rafah yang ditolak Amerika Serikat.
Dengan alasan banyaknya warga sipil Palestina yang berlindung di kawasan selatan Jalur Gaza tersebut.
Discussions that we all talked about last week with the Israeli Minister of Defense and his delegation. And this conversation today is being led by National Security Advisor. Sebelumnya juga di Gedung Putih, Presiden Joe Biden dan Ibu Negara Jill Biden menyambut.
Sekitar 40.000 warga yang datang untuk meramaikan kegiatan tahunan.
Easter Egg Roll atau lomba gelinding telur Paskah.
Easter reminds us of the power of hope and renewal.
tapi terutama cinta dan kebaikan terhadap satu sama lain
Another. It's time to pray for one.
Another, to cherish the blessings and the possibilities that we have as Americans.
That's what I see in our country.
We're a great nation because we're good people. Happy.
Ibu negara mencanangkan tema Education tahun ini, sesuai fokusnya pada bidang pendidikan.
Di halaman Gedung Putih, anak-anak mencoba menikmati berbagai aktivitas meski hujan turun rintik-rintik.
Sementara di luar Gedung Putih, warga yang menolak perang di Jalur Gaza kembali berdemo.
Demo menentang kebijakan Amerika Serikat terkait perang di Gaza seperti ini menjadi pemandangan harian di Gedung Putih.
pada saat ini peringatan pascah menunjukkan bahwa mereka akan menemukan perang yang berbeda
Pada saat yang sama, survei baru oleh Data for Progress menunjukkan sekitar 2/3 warga Amerika berbagai latar belakang.
Mendukung gencatan senjata permanen dan deeskalasi perang.
Kali ini demo diikuti anggota Code Pink yang telah aktif sejak Perang Irak.
In Gaza, the children of Gaza.
Don't even have eggs to eat. And here in the United States, we're rolling them around.
And hiding them and are oblivious to the starving people in Gaza.
Ada juga pengunjuk rasa yang melakukan aksi mogok makan untuk menolak kebijakan Amerika Serikat terus memasok senjata ke Israel.
So currently, I'm on day 2 of an ongoing hunger strike to help end the unconditional weapon shipments to Israel and the starvation of children.
Dalam laporannya tepat sebelum perayaan Paskah.
Pemerintahan Biden telah menyetujui paket persenjataan baru untuk Israel.
Termasuk 1.800 bom jenis MK-84 yang digunakan dalam serangan udara Israel di Gaza.
Dari Washington DC, Yuni Salim dan tim VOA.